Kalau kamu udah ngelakuin satu dosa.
Udah beberapa hari ini.
Mbak Sienna belum ada kabar.
Ditelepon juga nggak bisa.
Jadi kalut saya.
Bilang kalau Mbak Sienna tuh belum pulang.
Soalnya kalau dibiarin aja.
Takut ada apa-apa.
Kok saya nggak boleh telepon sih?
Tolong jangan kabarin apa pun dulu ke kakaknya Sienna.
Kalau Sienna itu belum pulang.
Dan gak ada kabarnya.
Kenapa masih ditelepon juga sih?
Tolong jangan ditelepon dulu kakaknya Sienna ya.
Emang kenapa sih, Mbak?
Kok saya nggak boleh telepon kakaknya Mbak Sienna?
Kan sebagai kakaknya Mbak Sienna.
Beliau juga harus tahu, Mbak.
Kalau Mbak Shena tuh belum pulang.
Gak bisa ditelepon.
Gak ada kabar pula, Mbak.
Dan saya sekarang lagi berusaha mati-matian.
Untuk cari keberadaannya Sienna sekarang.
Nah, sebagai sahabatnya aja.
Mbak Elsa bingung.
Yang setiap hari bareng-bareng sama Mbak Sienna.
Sienna itu kan minta saya.
Untuk ikut ke acara keluarga saya di villa.
Dan saya sekarang lagi galau banget.
Gak tahu ada di mana itu Sienna.
Dan kalau sampai kakaknya Sienna tahu.
Pasti ujung-ujungnya saya yang disalahin.
Biasa juga galau.
Apalagi sebelum Mbak Sienna berangkat.
Masa iya sih Mbak Sienna lagi ada masalah?
Sampai pergi nggak pamit, Mbak.
Nah, itu juga saya juga lagi cari masalahnya kenapa.
Kamu juga masih inget kan?
Waktu itu kaca rumah ini ada yang dilempar batu sama orang.
Apa Mbak Sienna punya musuh ya?
Musuhnya itu yang kemarin lempar batu.
Di rumah ini.
Ya saya sih masih nggak tahu ya.
Cuma memang beberapa kali saya ngeliat.
Sienna itu berantem sama Nino.
Nino yang pernah nganterin Mbak Sienna ke rumah ini, Mbak?
Itu mantan suami saya.
Tapi saya juga nggak tahu ada hubungan apa sebenarnya mereka berdua.
Makanya sekarang saya lagi mau coba tanyain ke mantan suami saya.
Sebenarnya mereka itu berantem karena apa?
Serem sih, sampai hari keberapa gini Sienna belum jelas di mana.
Kalau nantinya Mbak ini telpon kakaknya Sienna.
Pasti Mbak ini bisa cerita soal Nino yang gue bilang beberapa kali berantem sama Sienna.
Jadi biar kakaknya Sienna nyalahin Nino.
Kalau sampai Sienna kenapa-napa.
Kalau sampai kakak Sienna tahu lo sama Sienna pernah berantem.
Dan setelah itu Sienna menghilang tiba-tiba, nggak jelas ke mana perginya.
Jadi gue aman deh.
Karena Nino yang harus bertanggung jawab atas hilangnya Sienna.
Jangan sampai gue dicurigai.
Karena pas di gudang.
Sienna sama Nino beneran sempat ribut juga kan?
Kok kayak lagi banyak pikiran gitu?
Kamu gak bikin sarapan?
Saya nggak buat sarapan, Mbak.
Kalau sekedar air minum, ada, Mbak.
Saya mau berangkat ke kantor lagi, harus sarapan.
Kenapa, Mbak?
Kalau bikin kopi aja bisa kan?
Sebentar ya, Mbak, saya buatin dulu kopinya.
Itu bantuin aku beresin kalau enggak. Kalau gitu aku balikin lagi. Selama
Begitu bayi ini lahir, kita tes DNA.
Bukan anak aku.
Terus 9 waktu aku, 9 bulan itu aku ngapain?
Sekali-sekali kamu belajar tanggung jawab dong, Sienna.
Entah dengan siapa kamu lakuin itu semua.
Tapi paling tidak.
Kalau kamu udah ngelakuin satu dosa.
Jangan dibarengi dengan dosa yang lainnya.
Anak ini juga butuh hidup kok.
Ngapain harus takut?
Ya, aku harus nyampein pernyataan yang.
Ya walaupun aku akan jelasin semuanya.
Tapi yang ganggu pikiran aku Elsa.
Waktu aku berantem dengan Sienna.
Bisa aja kan dia ngomong macam macam nanti.
Saya ingat saya nggak ada janji untuk Natu hari ini.
Ini Pak Aldebaran.
Dan juga ini Pak Randy.
Mau menanyakan sesuatu, Bang, sama Abang.
Kamu kira-kira masih ada data orang-orang?
Yang pernah buat tato di sini.
Terutama yang pernah buat atau.
Gak.
Tahu, Mas. Tato ini.
apakah kamu akalnya behaviour
Anda yakin?
Saya yakin.
hanya itu onu yang luar biasa
satu hari saja
Di sini. Silakan.
tapi itu hanya pemasukan padaku
Istri saya sekarang lagi diculik.
Orang yang menculik istri saya.
Di pergelangan tangannya ada gambar tato bintang.
Yang saya mendapat informasi kalau tatonya dibuat di sini.
Kalau bisa kita kerjasama.
Kalau gua nggak tahu.
Berarti gua memang nggak tahu, Mas.
Ini saya tanyanya masih baik-baik.
Gak usah nutup nutupin.
Gak usah berkelit.
Karena kalau sampai.
Saya nggak akan tinggal diam.
Sebaiknya Anda mengaku saja.
Kalau Anda yang membuat saudari Sena.
Terbakar di gudang villa itu.
Bukan saya pelakunya.
Anda tahu kan?
Anda yang membuat Sienna hamil?
bukan saya juga pelakunya
kalaupun anda pelakunya
bukankah anda pelakunya
bukankah anda pelakunya
bukankah anda pelakunya
Anda pelakunya.
Anda pasti tidak akan mengakui karena Anda akan lari dari tanggung jawab.
Tapi memang bukan saya pelakunya.
Karena Anda tetap mengelak atas perbuatan Anda.
Padahal di sini sudah terbukti Anda yang bersalah.
Maka Anda untuk sementara akan ditahan di sini.